Jadi lu udah tahu semuanya.
Itu kan Wulan yang kemarin.
Gue harus gimana sekarang?
Gak sanggup kalau harus ketemu sama mama.
Gue gak mau pulang.
Tapi gue harus kuat.
Ada di mana?
Aku telepon siapa ya?
apakah aku telfon yasmin aja ya
Yasmin, ini Tante Tiana, mamanya Wulan.
Oh iya Tante, kenapa emangnya?
Yasmin, apa Wulan ada di rumah kamu sekarang?
Gak ada, Tante. Kenapa ya?
Oh iya Yasmin, kamu tahu alamat kosannya Roman gak di mana?
Nggak tahu sih, Tante, tapi aku bisa cariin.
Nanti kalau aku udah punya alamatnya, aku kirimin ke WhatsApp Tante ya.
Bener ya, Yasmin, Tante tunggu loh.
Makasih banyak ya.
Ya Allah, semoga aja Wulan gak kenapa-napa.
Ini si pacar kenapa sih?
Gue teleponin gak pernah diangkat.
Nggak diangkat ya nggak aktif.
Kenapa sih, Lan?
Ah, belum berangkat juga kau.
Tak jadi kau latihan.
Belum tahu nih, Pak. Temen latihanku nggak ada kabar sampai sekarang.
Kalau begitu kenapa kau tak datangi saja rumahnya, Man?
Kau tahu kan?
Benar juga ya, gak kepikiran aku.
Ya sudah, aku berangkat sekarang ya.
Apa Wulan udah di tempat kamu?
Tante Tiana, Wulan nggak ke sini tante?
Ini semuanya baik-baik aja, Tante.
Enggak, Roman, semuanya gak baik-baik aja.
semuanya jadi kacau
Semuanya jadi kacau.
semuanya jadi kacau
Tante gak tahu harus nyari Wulan ke mana lagi, Roman.
Ini sebenarnya ada apa sih, Tante?
Wulan.
Emangnya nggak bilang sama tante dia mau pergi?

ini semua salah tante roman
Ini semua salah Tante, Roman.
Semua ini karena kesalahan.

Udah sekarang tante tolong cerita sama Roman ya.
Sebenarnya apa yang terjadi?
tapi bagaimana kalo kita duduk disana aja

Aja.
Jadi Wulan ngikutin tante ke rumah Om Gunawan?
dan wulan sekarang tau tante hubungannya sama tante

Sama Om Gunawan itu apa?
Dan yang lebih parahnya lagi.
Wulan mengetahui bahwa anak yang tante kandung ini.
Bukan anak dari papanya Wulan.
Tetapi anak yang tante kandung ini.
Anak dari Mas Gunawan.
Terus sekarang Wulan ke mana, Tante?
Tante juga gak tahu sekarang Wulan ada di mana, Roman.
Makanya tadi tante datang ke sini untuk mencari Wulan.
Tapi ternyata Wulan gak ada di sini.
Tante khawatir banget sama dia, Roman.
Tante takut terjadi sesuatu sama Wulan.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan Wulan.
Karena masalah ini.
Tante gak akan bisa maafin diri tante sendiri.
Tolong bantu tante ya.
Tolong kamu cari Wulan.
Tolong kamu bicara baik-baik dengan Wulan.
Ke rumah. Karena sekarang Wulan udah benci banget sama tante.
Dan kalau tante jemput dia, pasti dia gak akan pernah mau pulang.
Tante sabar ya.
Sekarang ini tante cuma bisa mengandalkan kamu, Roman.
Cuman kamu dan mamanya Devon yang mengetahui masalah ini dari awal.
Tante gak tahu harus mau cerita sama siapa lagi.

habis ini buat wulan
Jadi lu udah tahu semuanya.
Aman.

Itu kan Wulan yang kemarin disuruh Bapak bikin kentang goreng. Ah, tapi siapa lagi tuh ya?
Gue datang ke sini mau curhat sama lo. Karena gue yakin lo ngertiin gue. Tapi ternyata.
Lo bagian dari persekongkolan dia.
Lo salah paham. Jadi apa? Yang bikin gue harus paham?
Apa yang harus gue pahamin setelah gue denger lo?
Lo dengan penipu itu sekongkol buat nyakitin perasaan keluarga gue.
Lu jangan kelewatan.
Kelewatan lo Milan.
Terus lo pikir apa yang lo lakuin sekarang ini gak kelewatan, Man?
Lo udah hancurin semuanya, Man.
Udah hancurin semuanya.
Ya enggak lu.
Lu dengerin gue dulu dong.
Lu gak bisa main pergi gini terus. Masalah gak akan kelar kalau lu terus lari.
Pan, dengerin gue dulu.
Apa bener? Lo udah tahu.
apa bener lo udah tau soal nyokap gue dan laki laki ini
Iya, gue tahu.

eh gue tau
eh gue tau
Hah?

wulan itu semua karena nyokap lo yang minta
Terus lo mau?
Aku lupa.
Kenapa lu?